Nanti tim gabungan independen pencari fakta yang harus melihat secara detail.
Tetapi sebagai gambaran tadi saya melihat bahwa problemnya ada di pintu yang terkunci.
Dan juga tangga yang terlalu tajam.
Ditambah kepanikan yang ada.
Tapi itu saya hanya melihat lapangannya.
Tetapi nanti semuanya akan disimpulkan oleh tim gabungan independen pencari.